Gubernur Sulawesi Barat beserta Bupati Mamuju.
Anak-anakku semuanya yang saya cintai.
Alhamdulillah, berkat kerja keras kita semuanya.
Hari ini akan kita resmikan 147 bangunan.
Telah direkonstruksi di Sulawesi Barat.
Pasca bencana yang lalu, bencana gempa.
Dan juga pembangunan 3 ruas jalan.
Sepanjang 22,4 km.
Yang ditangani dengan Inpres jalan daerah.
Rehabilitasi dan rekonstruksi infrastruktur.
Yang kita bangun di Mamuju.
Dan pada umumnya di Provinsi Sulawesi Barat.
Ini atas instruksi dan perintah langsung.
Ini dibangun, ini dibangun, ini dibangun.
Saya lihat tadi, alhamdulillah sudah selesai.
Hanya kurang gedung DPRD dan satu masjid.
Anggaran yang telah dikeluarkan oleh pemerintah pusat.
Sebesar Rp1.031 miliar.
Dan 147 unit bangunan dan infrastruktur.
Yang telah direhab dan direkonstruksi itu.
Adalah 47 bangunan perkantoran.
Termasuk di SMK 1 Rangas ini.
Dan 17 prasarana air minum.
Saya melihat di SMK 1 Rangas ini.
Lebih baik atau lebih bagus?
Tapi tadi Pak Kepala Sekolah menyampaikan ke saya.
Pak, ini masih kurang.
Anak-anak butuh asrama.
Karena banyak yang tinggal jauh dari sekolah.
Sehingga harus banyak yang tersebar.
Ngekos di sekitar sekolah.
Sebentar lagi akan kita bangun asramanya.
Atas permintaan kepala sekolah.
Tempat praktek yang ada hanya mobil combustion.
Mobil yang manual lama.
Padahal sekarang sudah banyak.
Sehingga perlu praktek juga isinya di dalam mobil listrik itu apa.
Untuk praktek, bukan untuk dikendarai.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Saya resmikan rehabilitasi dan rekonstruksi infrastruktur pasca bencana gempa di Sulawesi Barat.
Dan pelaksanaan Inpres jalan daerah di Provinsi Sulawesi Barat.
Prosesi penekanan tombol sirine.
Kita hitung bersama-sama.
Rehabilitasi dan rekonstruksi infrastruktur pasca bencana Sulawesi Barat.